Penutupan sementara pusat perbelanjaan IKEA Alam Sutera dilakukan berdasarkan hasil inspeksi dari petugas Satpol PP Kota Tangerang, Banten pada Minggu kemarin.
Dan ditemukan sejumlah pelanggaran aturan dari PSBB.
Pada Senin siang, tidak ada aktivitas keluar masuk kendaraan pengunjung dari pusat perbelanjaan IKEA Alam Sutera, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang, Banten tersebut.
Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah mengakui izin dari IKEA adalah Hypermart.
Namun toko tersebut tidak menjual kebutuhan pokok, melainkan furnitur atau alat rumah tangga.
Meski pihak manajemen toko menerapkan protokol kesehatan berupa physical distancing dan pengukuran suhu tubuh,
Namun operasional toko menimbulkan keramaian atau melanggar aturan PSBB.
IKEA kita minta tutup sementara, ya, walaupun izinnya Hypermart, tapi kan dia jual furniture mayoritasnya, tidak jual bahan pokok dan lain sebagainya. Ya.
Jadi sementara kita lakukan penutupan.
Sambil menunggu informasi lebih lanjut.
Sebelumnya, video antrean masyarakat saat hendak memasuki areal pertokoan IKEA Alam Sutera viral di media sosial.
Video tersebut ditindaklanjuti pemerintah Kota Tangerang dan mengambil langkah penutupan sementara toko hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Sementara, hingga kini belum ada tanggapan resmi dari pihak IKEA terkait penutupan gerai usahanya.
Turnya, Tangerang, Banten.